Orang ditembak BNNP Lampung lantaran mengedarkan 6 kg sabu-sabu dan 1.300 butir pil ekstasi.
Dalam satu pekan, jaringan narkoba ini bisa menjual 10 kg sabu di wilayah Bandar Lampung.
Selain menyita sabu-sabu, petugas BNNP juga menyita 2 unit senjata api dan kartu ATM.
Aksi Hendrik dan Koko mengedarkan narkoba di Bandar Lampung berakhir Jumat siang.
Dua orang anggota komplotan pengedar narkoba ini ditangkap anggota Badan Narkotika Nasional Provinsi Lampung saat akan menerima barang.
Bahkan petugas juga menembak kaki keduanya karena berusaha melarikan diri.
Hendrik merupakan anggota komplotan pengedar narkoba yang dipimpin Alam.
Alam sendiri tewas dalam penggerbekan yang dilakukan petugas BNN.
Selain Alam, salah seorang kurir bernama Wiko juga tewas karena luka tembak.
Dari tangan kelompok ini, petugas menyita sabu-sabu seberat 6 kg.
Dua pucuk senjata api, uang tunai, dan kartu ATM yang diduga hasil bisnis narkoba.
Hendrik mengaku telah mengedarkan sabu-sabu sejak setahun yang lalu.
Dalam bisnis ini, Hendrik bertugas menerima narkoba dari penghubung yang berasal dari Sumatera Selatan.
Untuk jasanya ini, Hendrik menerima upah 10 juta rupiah.
Sedangkan Koko merupakan anggota komplotan pengedar narkoba yang dipimpin Sofyan.
Dari tangan komplotan ini, petugas BNNP Lampung menyita 1.300 butir pil ekstasi.
Kita dapatkan dari informasi ya, ini sekitar 10 kilo ini.
Barang ini, tapi 4 kilo sudah lolos ke masyarakat.
Petugas BNN masih mengembangkan penangkapan tersangka untuk mengungkap bandar besar narkoba.